Wali Kota Bandung Ridwan Kamil memuji keberanian siswa SMA yang mengejar pelaku pengeboman di Taman Pandawa Senin kemarin.
Ridwan Kamil menetapkan sekolah SMA 6 Bandung sebagai sekolah teladan.
Sementara dua siswa tersebut mendapat hadiah jaket rescue sebagai tanda keberanian.
Suasana berbeda tampak di halaman Sekolah Menengah Atas Negeri 6 Kota Bandung Selasa pagi.
Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil datang dan memberikan apresiasi kepada siswa yang telah berani mengejar pelaku pemboman di Taman Pandawa Senin kemarin.
Kedua siswa pemberani tersebut adalah Lupi M dan Syafi Nur Hikmah yang diikuti oleh 8 temannya.
Mereka bahkan sempat mengejar dan meminta pelaku untuk menyerahkan diri, kemudian mengevakuasi para pegawai kelurahan untuk keluar kantor.
Itu saya dan teman saya pun berbicara kepada si pelaku itu untuk menyerah.
Wali kota bahkan menobatkan SMA Negeri 6 Bandung sebagai sekolah teladan.
Karena para siswa yang kala itu sedang melakukan olahraga di Taman Pandawa dan mendengar ledakan turut mengejar pelaku sampai kantor Kelurahan Arjuna.
Sebagai tanda keberanian, Lupi dan Syafi'i mendapatkan jaket rescue dari Dinas Kebakaran Kota Bandung.
Ternyata ada sekelompok anak-anak sekolah di Bandung yang luar biasa rescue sebagai orang istimewa yang memang cocok ya.
Dan cita-citanya jadi tentara juga.
Wali Kota Bandung mengimbau kepada para siswa untuk tidak takut saat menghadapi bahaya.
Para siswa harus sigap dan siap menghadapi tantangan.
Apresiasi yang diberikan ini menjadi contoh untuk para pelajar maupun warga Kota Bandung agar dapat menjaga Kota Bandung dari segala gangguan.
Tony Oktora, Bandung.